Penantian panjang Kusrini, salah satu warga Kota Bandung untuk menunaikan ibadah haji terbayar sudah.
Ia dijadwalkan berangkat haji pada tahun ini setelah 11 tahun menunggu.
Seharusnya ia bisa pergi pada tahun 2020, namun akibat pandemi COVID-19, ia harus menunggu lebih lama.
Rasa haru dan bahagia bisa berangkat haji tergambar di setiap cerita persiapan yang disampaikan.
Persiapan dilakukan mulai dari mengikuti manasik haji, baik praktik maupun teori, yang diadakan oleh pemerintah dan KBIH.
Sadar tak lagi muda, sebagai calon haji berusia 52 tahun ini, ia juga rutin melakukan cek kesehatan dan berolahraga agar kondisi fisik terjaga.
Rini akan berangkat pada pertengahan Juni bersama suami yang masuk pada kloter 50.
Ia mengaku siap lahir dan batin menjalankan ibadah haji.
Yang pasti kesehatan.
Kesehatan memang harus.
Dijaga, ibu juga minum vitamin juga kan, dijaga.
Itu yang ke satu, yang keduanya ya mempersiapkan mental aja.
Bahwa di sana kan nggak.
Ya, ibaratnya ibadah haji itu berat, ibadah yang berat fisiknya juga ya, selain fisik juga kita mental juga harus kuat.
Itu aja paling, ya banyak berdoa aja sih.
Kantor Kementerian Agama Kota Bandung mencatat,
Ada 2.396 warga Kota Bandung yang akan berangkat ibadah haji.
Keberangkatan dari Kota Bandung terbagi menjadi 7 kloter.
Kloter pertama akan berangkat pada 29 Mei.
Sementara kloter terakhir berangkat pada 21 Juni.
Kemenag Kota Bandung memastikan semua jemaah calon haji sudah siap berangkat.
Melakukan ibadah haji di Tanah Suci selama 40 hari.
Nah, manasik haji yang dipersiapkan oleh Kementerian Agama itu.
Enam kali di tingkat KUA kecamatan.
Kali di tingkat kota.
Dan alhamdulillah kemarin.
Itu sudah ditutup oleh PLH Wali Kota.
Secara resmi juga dilepas jamaah Kota Bandung oleh Pak Wali Kota kemarin.
Dan kemudian insya Allah mudah-mudahan.
Akan memberangkatkan jamaah haji itu.
Di tiga tempat.
Ada di Polda Jabar.
Kemudian ada di Kodam Siliwangi.
Dan insya Allah.
Secara kuantitas lebih sedikit.
Akan diberangkatkan di Kementerian Agama.
Persiapan juga dilakukan oleh sejumlah
Petugas pendamping haji.
Salah satunya adalah tenaga kesehatan.
Tenaga kesehatan yang bertugas di Kota Bandung.
Terdiri dari dokter umum dan perawat dengan jumlah 37 orang.
Jelang pemberangkatan kloter pertama pada 29 Mei,
Para petugas kesehatan ini sudah melakukan dua kali pelatihan pendampingan.
Untuk memastikan pelayanan kesehatan bagi jemaah calon haji terpenuhi.
Prioritasnya adalah kita kepada
Jemaah haji yang resiko tinggi itu.
Jadi kalau misalnya.
Ada yang sakit.
Kalau misalnya kita bisa melakukan.
Pelayanan di situ.
Kita lakukan pelayanan di situ.
Pada saat pemeriksaan.
Kita tidak bisa melakukan di kloter.
Ya kita lakukan perujukan ke.
Ke KKHI itu.
Gitu, atau ke sektor gitu.
Sejumlah petugas kesehatan ibadah haji ini.
Terbagi dalam 7 kloter keberangkatan.
Di mana setiap kloter terdiri dari satu dokter dan dua perawat.
Kiki Aryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.